Masih untung kamu tuh Mama urusin. Coba kalau nggak ada Mama, mau jadi apa kamu tuh? Bikin susah aja nih anak. Hah.
Kalau nggak ada kamu, hidup Mama mungkin tidak akan susah seperti ini.
Aku nggak mau bikin mama susah. Aku mau bikin mama bahagia. Lebih baik.
Mama, Dev tidur di ranjang aja ya, Ma ya. Kan kasihan Dev tidur di lantai yang dingin.
Jangan, jangan, jangan. Biar aja dia di sini. Jangan dipindahin. Bau, kotor lagi nih anak. Kamu tahu nggak, Dev?
Masih untung kamu tuh Mama urusin. Coba kalau nggak ada Mama, mau jadi apa kamu tuh? Hah?
Iya, Mama, makasih. Jangan cuma terima kasih doang, minta maaf. Ntar kualat lagi kayak tadi.
Kamu tidur.
Di sini, tapi besok kamu harus tidur di luar lagi. Mengerti? Tapi Ma, Dev kan lagi sakit. Mendingan
Hei, siapa memangnya kamu? Hah? Yang berkuasa di rumah ini adalah Mama, bukannya kamu. Enak aja kamu tuh.
Berbicara seperti itu. Lagian lukanya juga nggak bakalan tambah parah kalau dia tidur di luar, sama.
Aja kan? Bikin susah aja nih anak. Hah, kalau nggak ada kamu, hidup mama mungkin tidak akan susah seperti ini.
Biar aja dia di sini.
Kamu gak apa-apa kan?
Aduh, ini hujan.
Amat gak ketemu lagi nih.
Terutama si D.
Papa udah beliin makanan.
Kayaknya ada aja masalah.
Tadi pagi masalah warung ditagih begini.
Udah gitu makanan.
Habis udah ini.
Coba kalau nggak ada mama, mau jadi apa kamu tuh? Bikin susah aja nih anak. Hah, kalau nggak ada kamu, hidup mama mungkin tidak akan susah seperti ini.
Nggak mau bikin mama.
Bikin mama bahagia.
Lagi ya. Lebih baik.
Aku pergi aja dari sini.
Ke malam ini Papa.
Kalau Papa datang.

kalau bapak datang
aku akan ikut bapak
aku mau bawa bapak pergi
Aku pergi dulu, Kak. Di Singapura.
Maafin Dev yang udah bikin Mama sedih.
Bikin Mama selalu marah.
Pa, Papa malam ini ke sini kan?
Kemarin Bapak kenapa nggak datang?
Kok Bapak malam ini datang?
Jangan-jangan si Dev.
kenapa bapak gak datang
Kenapa Papa nggak datang? Kenapa Papa nggak sayang sama Dev? Kenapa Papa nggak jenguk Dev?
Benci sama papa.
Aku nggak mau nemuin Papa.
Aku juga nggak mau ikut sama Papa.
Daripada aku ikut papa.
Dan aku di sini bantuin mama kerja. Kan kasihan mama kerja sendirian.
bantu yang lama kerja
kan kasih allah aku sendiri
Aku.
Aku.
kamu mana tep
bapak udah ngepatin janji
Ya ampun deh.
Kamu mana?
Dev, Papa udah nepatin janji.
Papa.
Datang ke sini, tapi kamu nggak ada. Apa kamu udah nggak mau ketemu papa lagi, nak? Kenapa perutku berdarah lagi?
Kalau emang kamu udah gak mau ketemu papa lagi,
Udah nggak apa-apa.
Papa nggak bakal datang lagi.
Tolong deh, Pak.
Aku nggak boleh ngeluh.
Kalau Mama tahu.
Pasti Mama lebih marah.
Aku kembali ke kamar.
bapak gak marah
Kurang ajar kamu tuh.
Dem nggak mau kabur, Ma.
Kamu memang bohong.
Itu buktinya apa?
Mau pergi kan?
Mama tidak akan pernah menganggap kamu lagi sebagai anak Mama.
Anak mama cuma dua.
Sandy Maroni, kamu tuh bukan.
Dev juga anak mama.
Mama nggak sudi punya anak.
Nah.
Nggak ada maaf lagi buat kamu.
Sana pergi, itu kan yang kamu mau.